Sidang akan kami tunda 30 menit.
Kenapa perasaan aku jadi nggak
Ini Pak, saya baru dari rumah kerabat saya.
Tadi sebelum Bapak datang.
Ada juga yang datang kemari.
Tapi saya nggak kenal.
Dia itu bilang teman suami saya.
Kata Randy mereka kerabatnya.
Tapi Bu Yuli bilang.
Dia gak kenal.
Ada yang aneh.
Apa aku kantornya Al ya?
Ini kebetulan di sekolahnya Rena.
Sedang ada acara berkebun, acara gardening.
Dan harus bersama papa atau opanya.
Iya, Aldebaran kebetulan nggak bisa.
sih saya telepon innocentat

Datang, tapi sampai detik ini belum sampai.
saya telpon gak diangkat
Mungkin Nino bisa datang ke sekolahan Reina untuk nemenin Reina gardening.
Kasian Rena sedih sekali ini.
Memangnya kalau boleh tahu acaranya kapan ya, Bu?
Maaf sekali mendadak ya.
Yaudah, yaudah, gak apa-apa. Saya ke sana sekarang.
Tolong sampaikan ke Rena.
Saya datang ya, Bu.
Biar dia nggak sedih.
Sampai ketemu di sekolahnya Rena, Bu.
Terima kasih sekali Nino ya.
And please hati-hati di jalan ya.
Ya, Om baik mau datang.
Om Nino mau datang temenin Rena ya.
Kamu di mana sih?
Belum datang. Apa dia
Perceraian ini. Hadirin yang terhormat.
Hormat, sidang gugatan cerai.
Aldebaran Alfahri.
Dibuka. Hadirin yang

Bapak Aldebaran Alfahri hari ini dibuka.
Penggugat, Saudari Andini Karisma Putri.
Anda menggugat cerai suami Anda, Saudara Aldebaran Alfahri?
Iya betul, Pak.
Apakah tergugat akan hadir dalam persidangan ini?
Iya, saya yakin suami saya akan datang.
Saya akan pastikan kepada penggugat ya.
Jika tergugat tidak hadir dan tidak mewakilkan kepada kuasa hukumnya.
Maka tergugat akan dianggap tidak mempunyai sanggahan.
Dan menyetujui semua keputusan pada persidangan hari ini.
Itu akan berarti pada persidangan selanjutnya.
Besar kemungkinan permohonan penggugat akan disetujui.
Tunggu sebentar lagi ya.
Suami saya pasti akan datang.
Baik, sidang akan kami tunda 30 menit.
Kenapa perasaan aku jadi
Gak enak seperti ini.
Mas, tadinya aku udah menyerah dengan pernikahan ini.
Tapi kamu datang dan kuatkan aku, Mas.
Kau berhasil yakinin aku.
Kalau pernikahan kita ini adalah sebongkah berlian.
Yang harus terus ditempa.
Agar menjadi semakin kuat dan bersinar.
Jadi aku mohon, Mas, sama kamu.
Agar hari ini kamu datang, Mas. Kita bertahan sama-sama.
Dan kita menjadi kuat bersama, Mas.
Pak, bangun, Pak.
Saya mohon sadarkan Papa Surya ya Allah.
Jangan tinggalkan kami, Pak.
Jangan tinggalkan Andin.
saya mau bekerja
nanti saya beli obat obatan itu pak
Aku
itu aku ngately disini pak
kamu jangan lepas
untungnya aku pakai kantor yang here
Aku

Sampai jumpa.